Kita ke informasi pertama, lepas dari pengawasan orang tua,
Balita berusia 2,5 tahun tenggelam dan terbawa arus di parit sedalam 2 meter.
Arus yang deras setelah diguyur hujan membuat tubuh korban diduga terbawa hingga ke anak sungai.
Tim Basarnas dan BPBD diterjunkan untuk mencari jenazah korban.
Dengan perahu karet, tim Basarnas menyisir anak sungai Cimanceri untuk mencari Rafiq Faturahman.
Balita yang tenggelam di kawasan Balaraja, Tangerang, Banten pada Minggu sore.
Proses pencarian korban sudah dilakukan selama 2 hari.
Namun petugas Basarnas dan BPBD Kabupaten Tangerang yang diterjunkan belum berhasil menemukan korban.
Sebelumnya balita 2,5 tahun ini diketahui tenggelam di parit sedalam 2 meter.
Saat bermain dengan dua temannya sambil mandi hujan pada Sabtu lalu.
Rafiq yang lepas dari pengawasan orang tua ini diduga tergelincir hingga tubuhnya masuk ke dalam parit.
Yang memiliki lebar 1,5 meter.
Arus yang deras setelah diguyur hujan membuat anak dari pasangan Maksum dan Budi ini
Diduga terbawa arus air parit yang mengalir menuju anak sungai Cimanceri.
Biasanya anak kecil itu kalau lagi hujan besar memang senang ya main kali. Mungkin ini ke.
Karena orang tuanya juga yang laki-laki sedang tidur dan ibunya juga sedang masak.
Mungkin itu karena ada itu melihat teman-temannya yang sedang main air hujan.
Beliau langsung kejadian dan kemudian juga ada yang melihat temannya lagi.
Bahwa dia terhanyut gitu.
Makanya masyarakat langsung mencari ini sampai sekarang belum diketemukan.
Banyaknya ranting dan lumpur di anak sungai Cimanceri yang dangkal ini
Sempat menyulitkan tim Basarnas saat pencarian.
Ya, untuk proses pencarian kita sudah sampai dengan jarak 1 kilo.
Dan terdapat beberapa kendala, yaitu banyaknya ranting-ranting pohon.
Dan juga pohon-pohon yang berada di sekitaran.
Dari sungai ini.
Sudah berapa lama, Bang?
Untuk pencarian kita sudah lakukan dari mulai pagi sampai dengan sore hari ini.
Dan tempat-tempat yang memang kita curigai korban itu tersangkut.
Korban itu berada di dalamnya, itu kita coba periksa kembali.
Dan sampai dengan saat ini korban masih belum ditemukan.
Karena kondisi yang gelap dan hujan,
Proses pencarian korban oleh Basarnas dan petugas BPBD Kabupaten Tangerang pun
Akan dilanjutkan pada Senin.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.